Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya telah mendapatkan laporan yang terbaru dari Panglima TNI maupun dari Kapolri.
Dan saat ini Panglima TNI dan Wakapolri berada di Papua.
Untuk menangani penyerangan dengan penembakan oleh kelompok kriminal bersenjata di Papua.
Yang telah mengakibatkan gugurnya para pekerja yang tengah bertugas membangun jalan Trans Papua.
Bangsa dan negara menyampaikan rasa duka cita yang mendalam kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan.
Dan mari kita bersama-sama mendoakan agar arwah para pahlawan pembangunan Trans Papua ini diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa.
Saya juga telah memerintahkan kepada Panglima TNI dan Kapolri untuk mengejar dan menangkap.
Seluruh.

seluruh pelaku tindakan biadab tersebut
Saya tegaskan bahwa tidak ada tempat untuk kelompok-kelompok kriminal bersenjata seperti ini.
Di tanah Papua maupun di seluruh pelosok tanah air.
Dan kita juga tidak akan pernah takut, dan ini malah membuat tekad kita membara.
Untuk melanjutkan tugas besar kita membangun tanah Papua.
Tadi sudah saya sampaikan kepada Menteri PU.
Pembangunan jalan Wamena Kenyam Mamuku tetap diteruskan.
Trans Papua yang sepanjang 4.600 km harus segera diselesaikan.
Karena dari Wamena ke Mamuju ini harus dibangun 13.
Jembatan ini tetap harus diselesaikan.
Artinya PU jalan terus untuk membangun tanah Papua.
Serta untuk mewujudkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Biasanya memang kita di daerah-daerah yang keamanannya belum terjamin.
Yang datang untuk membangun, membuka itu adalah dari ZENI, dari TNI.
Baru kemudian nanti yang kedua masuk ke, diberikan kepada kontraktor.
Biasanya seperti itu.